Mantan Ketua DPR RI dan Ketua Umum Golkar Setya Novanto.
Membacakan nota pembelaan atau pledoi.
Sebagai terdakwa korupsi KTP elektronik.
Di Pengadilan Tipikor siang tadi.
Setia Novanto membantah melakukan intervensi.
Anggaran proyek KTP elektronik.
Dan meminta hak politiknya untuk tidak dicabut.
Pada istri dan anak-anakku tercinta.
Izinkan saya menyampaikan permohonan maaf.
Kepada istri saya, Destri Astriani SH.
Dan anak-anak saya, Resa Herwindo, Dwina Mecela.
Itulah permohonan maaf Setya Novanto.
Kepada keluarganya yang dibacakan di Pengadilan Tipikor.
Sebelumnya, Novanto mengawali pembacaan.
Nota pembelaan atau pleidoinya.
Dengan meminta maaf pada majelis hakim.
Serta masyarakat Indonesia.
Khususnya di daerah pemilihan 2 Nusa Tenggara Timur.
Karena merasa gagal sebagai ketua DPR.
Dalam persidangan, Novanto membantah.
Melakukan intervensi anggaran proyek KTP elektronik.
Novanto juga menepis telah bersepakat.
Dengan sejumlah pihak terkait pembagian fee.
Saya tidak pernah melakukan intervensi.
Ataupun usulan pembiayaan.
Nik secara nasional.
Untuk menguntungkan diri sendiri.
Ataupun orang lain.
Kembali membeberkan aliran uang dari proyek.
KTP elektronik ke sejumlah anggota DPR.
Menurut Novanto, hal itu diketahuinya.
Setelah menjalani pemeriksaan.
Konfrontasi dengan keponakannya.
Irvanto Hendra Pambudi Cahyo.
Selain Irvanto, peran serupa juga disebut.
Jaksa ada pada sosok Made Oka Masagung.
Keduanya sudah ditetapkan.
Tidak ada fakta keterangan saksi.
Atau barang bukti.
Bahwa sayalah yang memerintahkan.
Kepada saudara Oka Mas Agung.
Dan tidak ada satu rupiah.
Yang diberikan kepada saya.
Dalam nota pembelaannya.
Novanto yang hampir 2 dekade berkarir.
Di dunia politik meminta majelis hakim.
Tidak mencabut hak politiknya.
Dia juga meminta blokir rekening keluarga.
Majelis hakim akan mengagendakan.
Pembacaan putusan terhadap Setia Novanto.
Pada Selasa 24 April mendatang.
Hakim akan mempertimbangkan.
Pidana selama 16 tahun. Ya, sambil menangis Setya Novanto membacakan nota pembelaannya dalam sidang kasus korupsi KTP elektronik hari ini. Setnov meminta majelis
Hakim mempertimbangkan usianya sebelum menjatuhkan vonis nanti. Di sisi yang sama, pengacara Setya Novanto mempersoalkan rekaman Yohanes Marliem yang masuk dalam dakwaan, padahal menurut pengacara Setya Novanto, Yohanes
Dan akan kami terus mencoba menghubungi.
Firman Wijaya, kuasa hukum Setia Novanto.
Yang awalnya mengkonfirmasi untuk hadir malam ini di studio.
Tapi akan kami ubah.
Untuk melalui sambungan telepon.
Dan masih akan coba kami hubungi.
Dan juga Febri Diansyah, jurubicara KPK.
Yang nanti juga akan tersambung.
Dari luar studio, tepatnya di gedung KPK.
Baik, saya minta pendapat Mas Tama.
Terlebih dahulu secara umum, mungkin kalau mengikuti.
Pembacaan pleidoy baik dari.
Setia Novanto sendiri maupun dari kuasa hukum Setia Novanto.
Apakah dalam nota pembelaannya ini
Kalau orang melihat terlihat menangis tadi.
Dan terkesan ada kata menyesal.
Tapi sebenarnya yang Anda tangkap.
Apakah ada pengakuan sebenarnya di situ?
Atau masih tetap
Tidak ada pengakuan yang terbuka.
Poin penting dari pembacaan nota tadi ya.
Pledoi tadi yang disampaikan oleh Pak Novanto.
Kan sebetulnya menjelaskan beberapa hal.
Yang pertama sebetulnya hampir.
Sebagian besar kalau itu berhubungan.
Dengan aliran dana itu dibantah oleh.

Misalnya uang-uang yang mengalir.
Dana ke Setia Novanto sendiri maksudnya ya?
Juta US dollar kalau menurut.
Sekitar 71 miliar.
Nah, uang 71 miliar itu.
Kemarin tadi maksud saya itu kan.
Satu persatu dijelaskan oleh Pak Novanto.
Terkait dengan uang yang mengalir lewat.
Keponakannya ya, yang juga tersangka ya. Persis sekali.
Nah, kemudian itu dianggap tidak.
Dia yang tidak menyuruh, tapi kemudian.
Juga dia tidak mendapatkan dan lain.
Sebagainya. Itu yang kemudian hampir segala macam.
Dijelaskan oleh dia. Dan tapi dalam
Dalam konteks pledoi pun juga dia mengakui bahwa.
Di Mulia, termasuk.
Pertemuan-pertemuan yang versi rekaman.
Nah, kita kan juga mengetahui.
Tadi dibantah soal rekaman.
Yohanes Marlim, bahwa Yohanes Marlim.
Tadi kata tidak pernah diperiksa. Kalau
Yang saya ketahui Marlim pernah diperiksa.
Tapi di KBRI.
Jadi pernah diperiksa di sana.
Nah, soal rekaman kan sebetulnya rekaman.
Yang diberikan oleh.
Nah, jadi kalau pengakuan dari Pak Novanto tadi.
Pada saat membaca pledoi dia bilang.
Semua rekaman-rekamannya Marlim.
Itu memang terjadi, tapi di
Dijebak. Jadi bantahannya.
Adalah bahwa rekaman tersebut jebakan.
Nah, Marlim kalau kita lihat dalam
Proses itu dia orang yang.
Dalam pandangan saya sangat hati-hati sekali.
Yang dilakukan oleh Pak Novanto.
Itu direkam. Nah, ini yang kemudian.
Mungkin pegangan buat.
Pak Marlim, gitu ya. Nah, ini yang
Kemudian kita lihat dan ada di persidangan. Dan.
Dan kesaksian kesaksian tersebut.
Dibacakan juga oleh penuntut umum.
Nah, hal-hal lain yang menurut
Saya juga menarik adalah.
Dalam konteks penganggaran itu.
Betul-betul dibantah oleh Pak Novanto.
Bahwa dia orang yang mengarahkan.
Orang yang mengatur. Bebannya.
Itu dia semuanya diserahkan.
Kepada Kementerian Dalam Negeri.
Dan Banggar. Dalam ini terlihat.
Dalam tadi, dalam pledoi.
Misalnya Pak Novanto bilang begini, dalam pledoi.
Dia mengatakan bahwa.
Saya tidak mengetahui soal anggaran iktp.
Anggaran itu sudah diatur.
Oleh pihak-pihak tertentu.
Kemudian kalau mau dihitung hitung misalnya.
Fraksi saya dari Golkar.
Anggota dalam.
Fraksi tersebut begitu.
Dan itu kemudian suaranya bulat.
Berarti kan dia bilang itu bukan saya yang mengendalikan.
Ada partai-partai lain juga.
Nah, itu mencoba mengkaitkan dengan.
Jadi dia mencoba untuk apa namanya melempar.
Persoalan ini tanggung jawabnya ada pada.
Pihak-pihak lain. Kemudian juga dia menguatkan.
Yang dilakukan oleh Irvanto.
Sebagai kurir. Jadi ada uang-uang.
Yang diberikan satu persatu, nama-nama.
Disebut seperti Ganjar.
Melchias Mekeng dan lain sebagainya.
Ada uang-uang yang hampir semuanya.
Itu sekitar 500 juta US.
Pada saat itu. Nah, kemudian.
Juga dia tidak membantah.
Bahwa kemudian memang ada uang yang mengalir.
Tapi dia bilang.
Uang Persis. Dengan menyebut adakah beberapa.
Nama tadi sebenarnya dia.
Tidak membantah bahwa ada.
Uang yang mengalir. Uang mengalir ya. Nah, kemudian ada juga yang
Dia bahkan ini ada uang 7,3 juta US dollar.
Jadi dia satu-satu dia perinci.
Nah, dia juga menjelaskan misalnya uang yang
Mengalir dan diterima lewat Irvanto.
Dia bilang itu bukan.
Ke dia uangnya, dia tidak pernah memerintahkan.
Yang dia ambil itu dikembalikan.
Pada saat termin pertama. Ini yang menarik.
Termin pertama ya. Termin pertama.
Pembayaran iktp ternyata ada uang yang.
Keluar dan diterima. Ini kan bukti-bukti.
Di persidangan sudah diuji semua dan itu.
Dikelola oleh Irvanto. Oleh Irvanto diambil.
Dan dikembalikan kepada Andi Agustinus.
Pengembalian tersebut merupakan uang.
Ganti terhadap uang uangnya.
Andi Agustinus yang dipakai.
Sebelum tender dimulai.
Nah, jadi ini menurut saya mengaitkan bahwa.
Ternyata bisa disimpulkan.
Ada ijon, ada uang yang.
Keluar duluan. Keluar dulu ya.
Sebelum anggaran dimulai. Nah, pada saat
Termin pertama uang kemudian sudah mulai dibagi-bagi.
Nah, ini yang kemudian menjadi fakta-fakta.
Menarik, artinya ada.
Kesesuaian antara pembuktian-pembuktian.
Di persidangan dengan apa yang.
Disampaikan dalam pledoi. Jadi sebenarnya kalau
Secara garis besar ketika Anda.
Menangkap poin-poinnya dan dengan sudut pandang seperti itu.
Menilainya yang dibacakan hari ini.
Bisa dipandang nota pembelaan.
Yang beraroma nota pengakuan.
Berarti ini? Menurut saya ya tadi.
Ada beberapa yang dia bantah.
Dia bantah itu yang pokoknya saya tidak langsung.
Menerima bahwa ada pertemuan pertemuan.
Tadi benar, ada yang rekaman Marlim.
Saya dijebak, tapi ada juga uang yang mengalir.
Itu terjadi. Makanya dia bilang.
Saya tidak mungkin membiarkan.
Bukan tidak mungkin, artinya kenapa dia memberikan
Sebetulnya buat mengganti uang-uang yang.
Dikelola oleh Irvanto. Karena dia
Tahu Irvanto posisinya sebagai kurir.
Ini menurut dia. Irvanto sebagai
Kurir, itu keponakannya, dia punya.
Tanggung jawab dan tidak mungkin.
Irvanto mengganti semua uang tersebut di persidangan.
Makanya kemudian uang.
Miliar itu untuk mengganti uangnya dari.
Irvanto. Nah, ini yang kemudian disampaikan.
Dalam persidangan. Hal lain.
Juga yang menurut saya menarik di persidangan.
Ini pada saat pembacaan pledoi.
Di ujung-ujung pledoi itu sekitar.
Satu menit dia minta sama hakim untuk baca.
Puisi. Ya, benar. Bagaimana Anda
Melihat puisi ini? Menarik juga ini. Dalam konteks.
Puisi kan dia menyebutkan apa namanya.
Soal debu ya. Debu yang belum.
Tersapu. Persis. Jadi dia mengatakan ini.
Soal kolong meja, di kolong meja.
Debu yang pada prinsipnya adalah.
Ini ada debu-debu lain yang belum.
Dibersihkan. Dia juga menuding.
Menurut versi puisi yang coba saya.
Pembantunya yang kemudian dia.
Pura-pura tidak tahu dan tidak.
Semuanya disapu. Nah, itu yang kemudian.
Kawan menjadi korban menjadi tontonan.
Itu yang paling terakhir seperti di.
Juga menyalahkan orang-orang yang selama.
Ini dia bantu, selama ini dia.
Terlibat, tetapi hampir semuanya lepas.
Tangan. Ikut tertawa dan.
Tidak membantu, kira-kira itu yang kemudian coba.
Pak Novanto sampaikan lewat.
Puisinya. Ya, dan poinnya apakah
Ada kaitannya dengan permohonan dirinya.
Menjadi justice kolaborator kalau dia.
Akan mengungkap nama-nama itu. Ini kan arah mungkin.
Ke arahnya ke sana menurut Anda?
Pak Novanto sendiri pada saat dia.
Membaca pledoi, dia sudah yakin.
Dan dia menyadari bahwa.
Apa yang dia bacakan pada hari ini.
Tidak akan berpengaruh apa pun bagi.
Kenapa Anda menilai demikian?
Menurut saya pengakuan dia dan itu juga saya juga sama.
Menilainya. Karena sebenarnya kan proses.
Pembuktiannya sudah lewat. Pemeriksaan.
Saksi, pemeriksaan terdakwa.
Sudah lewat dan tuntutan sudah dibacakan.
Atau kesempatan yang diberikan.
Oleh hakim untuk menanggapi.
Apa yang menjadi tuntutan dari penuntut umum.
Jadi sebenarnya apa namanya?
Tidak akan berpengaruh.
Pada tuntutannya, tapi dalam konteks.
Ini dia bilang, dia juga meminta.
Kepada hakim bahwa saya betul betul tidak melakukan.
Semuanya. Makanya dia kemudian dia minta.
Sanksi yang lebih ringan. Mempertimbangkan.
Pertimbangan usia juga dia sebutkan.
Dan kemudian juga dia mengatakan tadi misalnya.
Uang-uang yang mengalir dan lain sebagainya menurut.
Saya juga ini semacam seperti.
Celah atau kesempatan juga.
Bagi Novanto untuk.
Iktp dalam perkara lainnya.
Baik, kita akan lihat dulu kembali.
Setia Novanto yang dilakukan oleh Setia Novanto sendiri.
Salah satunya tadi ya, yang.
Mengatakan membeberkan nama-nama.
Tertentu dalam terkait dengan.
Karena ada pernyataan dari Setia Novanto yang.
Juga menyebutkan nama-nama yang.
Ikut menerima aliran dana KTP.
Yaitu diperintah oleh saudara.
Andi Agustinus untuk menyerahkan.
Kepada beberapa orang anggota.
DPR RI antara.
Oli Dondokambe sebesar.
Tamsil lindung sebesar.
Sebesar USD 500 ribu.
Sebesar USD 250 ribu.
Sebesar US 500 ribu.
Dan Jafar Kamsah.
Sebesar USD 250 ribu.
Pledoi hari ini sebelum sidang ini dilakukan.
Ketika tuntutan itu dibacakan oleh.
Jaksa begitu ya, sempat kita ulas juga di.
Satu dinantikan ketika.
Tuntutan jaksa 16 tahun, maka.
Itu kemudian secara otomatis belum bisa.
Dikabulkan permintaan justice collaborator.
Setia Novanto begitu ya. Tapi kemudian.
Masih ada peluang kesempatan di.
Majelis hakim. Nah, dengan pleidoy yang seperti ini.
Menurut Anda apakah peluang itu masih terbuka?
Atau tidak? Sebetulnya gini.
Yang pertama harus kita lihat ini kan juga ada.
Pertanyaan, itu 16 tahun itu.
Lama apa enggak sih gitu ya. Nah.
Kalau yang kita lihat sebetulnya.
Jaksa masih mempertimbangkan banyak.
Hal. Kalau kemudian Jadi belum maksimal.
Menurut saya jaksa itu.
Masih dalam titik yang dia.
Sebetulnya bisa menuntut maksimal.
Karena apa? Pertama, bicara nilai kerugian.
Besar jabatannya dia.
Ada di high level ya.
Dia ketua DPR dan kemudian juga dia.
Ketua partai. Nah, kemudian dari
Proses itu kan juga.
Dianggap tidak kooperatif. Bahkan dalam
Tuntutannya pun jaksa masih mengatakan Novanto tidak.
Kooperatif. Mungkin di persidangan.
Ada banyak yang dia bongkar, ada banyak yang.
Kemudian dia jelaskan. Boleh jadi.
Itu menjadi semacam titik temu antara.
Sudah nggak maksimal tapi 16 tahun.
Ini dalam penilaian saya ya, karena.
Melihat dari perkara yang menurut saya ini sangat besar nilai.
Kerugian negaranya. Nah, kemudian.
Yang kemudian juga kita harus lihat bahwa dalam.
Konteks uang-uang yang sudah.
Diberikan dalam konteks.
Tuntutan dan lain sebagainya.
Kesempatan JC ini kan.
Kalau kita lihat dari proses.
Yang sekarang ini jaksa.
Sangat yakin dengan alat bukti yang dia miliki.
Jaksa confidence dia tidak membutuhkan.
Dalam perkara yang.
Mendakwa kepada Novanto. Artinya.
Tidak mempertimbangkan soal apa.
JC. Tapi boleh jadi.
Kalau kemudian kan kalau.
Tidak memberikan keterangan yang signifikan.
Nah, kata-kata signifikan ini boleh jadi.
Juga semacam tantangan.
Buat Pak Novanto. Kalau dia bisa memberikan.
Kesaksian yang sangat signifikan tentu saja.
JC sangat mungkin sekali.
Tapi dalam kesempatannya kan tinggal.
Pledoi ini saja Tentu kalau dalam perkara ini.
Sepertinya hampir tertutup kesempatan untuk.
Sanksi yang lebih ringan dan lain sebagainya.
Itu akan menjadi pertimbangan dari.
Hakim ya atas kesaksian kesaksian.
Disampaikan dalam proses. Tapi.
Biasanya hampir sebagian besar.
Yang dilakukan atau yang diambil oleh.
Selalu nggak jauh berbeda dengan apa yang dituntut oleh.
Oleh KPK. Selalu tidak jauh berbeda. Tidak jauh berbeda.
Irma dan Sugiarto, KPK minta 7 dan 6.
Tahun dikabulkan.
Dikabulkan 7 dan 6 tahun itu kan? Ya, artinya dalam perkara ini.
Boleh jadi pun juga Andi Agustinus yang.
Sebelumnya dianggap juga justice kolaborator bahkan ya.
Bahkan dikabulkan juga. Dikabulkan juga.
Tuntutan yang disampaikan jaksa. Baik.
itu yang terjadi sebetulnya sekarang kita akan
Ulas lebih lanjut dalam masih terkait dengan pledoi.
Setia Novanto yang sempat diiringi derai air mata.
Dengan meminta pertimbangan.
Hakim agar mempertimbangkan.
Usianya apakah memang.
Akan nanti jatuh vonis yang lebih ringan.
Kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Baik, sebelum kita lanjutkan ya.
Kita juga masih menantikan.
Jurubicara KPK Febri Diansyah dan juga.
Pengacara Setia Novanto, Firman.
Wijaya melalui sambungan telepon maupun satelit.
Tapi saya masih bersama dengan.
Peneliti dari ICW Tama S. Langkun.
Kita akan lihat terlebih dahulu kembali.
Pembacaan pleidoy dari Setia Novanto.
Ketika Setia Novanto menyampaikan agar.
Majelis hakim tidak lagi.
Atau meminta majelis hakim untuk membuka.
Blokir rekening yang dilakukan oleh.
KPK dan juga.
Tidak mencabut hak politiknya.
Deposito, kendaraan, properti.
Baik itu yang atas nama saya sendiri.
Agar dapat dicabut.
Pengblokirannya karena.
Berdasarkan fakta persidangan.
Tidak ada kaitannya langsung.
Dengan perkara ini.
Saya sudah hampir
Tahun berkarir.
Di dunia politik dimulai.
Dari tingkat yang paling bawah.
Hingga menjadi Ketua DPR RI.
Tambahan berupa pencabutan hak politik.
Sejak selesai menjalani hukum.
Supaya dapat dipertimbangkan.
Oleh Yang Mulia Majelis Hakim.
Atau setidaknya dapat.
Baik, Bang Tama, tanggapan Anda seperti apa?
Ketika ada permintaan seperti ini?
Pertama terkait dengan.
Pembukaan blokir rekening.
Kalau kita lihat.
Ini kan perkara perkara yang.
Pengelolaan fee dan juga.
Yang dilakukan diduga hasil kejahatan.
Ini kan sedang diuji di persidangan.
Rekening-rekening tersebut itu digunakan.
Dan didapatkan hasil kejahatan.
Kalau hakim yakin tentu saja.
Rekening tersebut tidak akan dibuka blokirnya.
Boleh jadi akan dirampas oleh negara untuk mengganti.
Soal uang pengganti kerugian negara.
Nah, ini yang kemudian.
Kita juga harus lihat.
Dalam konteks uang uang yang mengalir.
Diterima oleh sejumlah pihak.
Bahkan tadi misalnya uangnya kan nggak sedikit ya.
Mengerikan juga misalnya bicara setiap orang dapat.
Yang itu ada banyak orang.
Kemudian dia sendiri dapat 7,3 US.
Ini belum selesai soal bagaimana uang uang.
Tersebut mengalir. Bahkan misalnya.
Sedari awal saya berpikir kenapa.
KPK tidak menggunakan tindak pidana pencucian uang?
Ada uang tadi hasil kejahatan.
Dinikmati, diterima, kemudian.
Diarahkan untuk mengarahkan sebuah proyek.
Ini yang menurut saya menjadi pertanyaan.
Jadi soal blokir rekening saya rasa.
Agak berat untuk dibuka.
Kalau kemudian hakim yakin bahwa.
Uang-uang yang kemudian disampaikan.
Atau dikelola dalam persidangan itu.
Itu dinikmati oleh Pak Novanto.
Itu satu. Yang kedua bicara soal.
Pencabutan hak politik.
Kalau dalam pandangan saya ini sepertinya sudah menjadi.
Kalau sejarahnya sendiri.
Pencabutan hak politik itu kan sebetulnya.
Ketentuan yang sudah diatur sejak lama.
Delik itu, tapi delik tersebut.
Itu baru populer sekarang-sekarang.
Belum lama ini dipakai kepada semua.
Politisi yang terbukti melakukan.
Korupsi. Rupanya itu sangat sangat.
Berarti sekali ya. Sebenarnya itu sangat berarti.
Dan menurut saya ini menjadi sangat hal yang.
Yang menarik, artinya ini untuk.
Bagi mereka-mereka yang terpilih.
Lewat seleksi pejabat publik.
Tapi mereka tidak amanah.
Ngambil uang, mereka korupsi. Artinya.
Menurut saya, kalau terbukti menurut saya.
Pencabutan hak politik itu menjadi suatu hal yang
Yang harus dilakukan justru.
Baik, saya sudah bersama.
Juga dengan juru bicara.
KPK Febri Diansyah bergabung dari
Luar studio. Selamat malam, Bang Febri.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, kita tadi sudah.
Di segmen awal kita sudah membuka.
Atau mengulas tentang sejumlah poin.
Dalam pleidoy hari ini.
Dilakukan oleh Setia Novanto, salah satu yang tadi.
Kita munculkan kembali adalah pernyataan Setia Novanto.
Blokir rekening yang dilakukan oleh.
KPK karena menurut Setia Novanto.
Itu tidak terkait dengan kasusnya.
Hari ini begitu. Pendapat dari
KPK seperti apa terkait dengan permintaan itu?
Pendapat KPK sebenarnya kan sejak
Awal itu sudah kita tuangkan.
Mulai dari dakwaan sampai dengan tuntutan ya.
Termasuk yang diblokir ataupun.
Yang disita juga sudah kita uraikan.
Di sana. Semua pemblokiran.
Atau semua penyitaan kita lakukan.
Tentu ada alasannya dan itu.
Sesuai dengan ketentuan hukum.
Acara pidana yang
Berlaku. Karena itulah kami.
Karena kami ingin membuktikan.
Setiap rinci dari perbuatan.
Yang dilakukan oleh Setia Novanto di proyek.
Karena sekarang sudah agenda pledoi.
Tentu agenda berikutnya.
Menunggu putusan dari.
Pengadilan saja. Nanti kita lihat di
Putusan pengadilan. Bagi kami yang
Lebih penting sih sebenarnya ada banyak hal ya.
Pemblokiran itu hanya salah satu bagian.
Saja pembuktian unsur-unsur.
Perbuatan mulai dari proses.
Penganggaran sampai pada proses.
Pengadaan itu menjadi bagian.
Yang krusial dalam kasus ini.
Termasuk dugaan penerimaan.
Yang diduga diterima Setia Novanto.
Melalui Madeoka dan Irvanto.
Penting menjadi perhatian.
Kita bersama, termasuk pihak-pihak lain.
Yang diduga terlibat selain yang.
Sudah kita proses. Ya, tadi.
Juga kami cuplik juga.
Kami tayangkan lagi begitu ya terkait.
Dengan pernyataan Setia Novanto.
Dalam pleidoynya yang kembali.
Menyebut sejumlah nama begitu ya.
Dengan juga besaran.
Dana yang diterima oleh nama-nama.
Tersebut. Nah, bagaimana kemudian
Mendalami nama-nama yang.
Berulang kali sebenarnya disebut juga oleh Setia.
Novanto ini dan juga mungkin oleh sejumlah.
Terpidana yang lain.
Yang disebut itu kalau kita.
Cermati ya, sebagian itu kan agar.
Membuktikan Setia Novanto.
Tidak menerima uang. Nah, ini.
Kan jadi kontradiktif kalau kita bicara.
Tentang pengajuan sebagai justice.
Kolaborator yang diajukan sebelumnya.
Membantah menerima uang.
Tapi mengatakan ada pihak lain yang.
Sebenarnya menerima uang dengan jumlah.
Yang bisa dijumlahkan.
Mendekati uang yang.
Didakwakan KPK misalnya.
Itu tentu saja.
Menjadi satu menurut kami.
Tidak kuat argumentasinya.
Karena rangkaian proses.
Sejak awal sudah kita buktikan.
Secara detail di persidangan demi persidangan.
Hal yang menarik juga dalam.
Pleidoy hari ini adalah.
Pledoi yang dibacakan oleh kuasa hukum.
Rekaman Yohanes Marlim.
Kita akan simak lebih dulu.
Pernyataan dari kuasa hukum Setia Novanto.
Yang membacakan pledoi atau pembelaan untuk Setya Novanto hari ini. Umum dapat saja berpendapat bahwa interogasi yang dilakukan oleh FBI ketika memeriksa Yohanes Marliem telah sah dan sesuai dengan hukum yang berlaku. Tetapi hal tersebut secara hukum tetap harus dibuktikan oleh FBI melalui pengadilan di Amerika Serikat. Keabsahan interogasi yang dilakukan
Dengan demikian, maka beban pembuktian bahwa.
Yohanes Marlim mengesampingkan.
Miranda rights yang dimilikinya tersebut.
Ada pada FBI.
Secara khusus mengenai rekaman.
Pembicaraan yang dilakukan oleh Yohanes Marlim ini.
Menurut hukum yang berlaku di Indonesia.
Tidak bisa digunakan sebagai bukti.
Karena menurut Mahkamah Konstitusi.
Indonesia, suatu rekaman.
Yang bisa digunakan sebagai alat bukti.
Hanyalah rekaman yang dilakukan secara sah.
Dan dilakukan oleh aparat penegak hukum.
Bahkan ketika penegak hukum.
Menggunakan alat bukti yang diperoleh.
Dengan cara yang tidak sah, maka bukti.
Dimaksud harus dikesampingkan oleh hakim.
Atau dianggap tidak mempunyai.
Nilai pembuktian oleh pengadilan.
Ya, masih terkait dengan
Rekaman Yohannes Marlim ini ada juga.
Kemudian pernyataan dari.
Direktur Penyidikan KPK.
Aris Budiman yang mengaku sebagai
Kuda Troya dan menyebutkan.
Bahwa Yohannes Marlim ini tidak pernah.
Diperiksa oleh KPK.
Tidak pernah diperiksa.
Akan berisiko hukum bagi saya.
Perusahaan Yohanes Marlim.
Yang namanya biomorf tidak pernah digeledah.
Padahal sudah dimintakan.
Surat penetapan penggeledahan.
Bandingkan salah satu pejabat dari
Digelar selesai jam 6.
Jam 8 malam langsung digeledah.
Johannes Marlim tidak pernah.
Diperiksa, Biomorph tidak pernah digeledah.
Mungkin bisa ditanggapi terlebih dahulu.
Oleh Bang Febri dan juga.
Pernyataan tentang rekaman Yohanes Marlim.
Yang tidak bisa dijadikan.
Kita perlu bedakan.
Dua peristiwa itu ya.
Peristiwa yang kedua yang terakhir tadi.
Itu bukanlah bagian dari proses hukum.
Yang berjalan untuk.
Terdakwa Setia Novanto karena itu.
Disampaikan di luar pengadilan.
Dan kita tahu itu Jumat kemarin.
Disampaikan ya Jumat minggu lalu seingat saya.
Dan pernyataan itu.
Sekarang sedang dilakukan.
Proses pemeriksaan internal.
Oleh KPK. Apakah ada pelanggaran
Etik atau tidak terkait.
Dengan apa yang terjadi pada hari.
Jumat tersebut. Kita tahu.
Pernyataan pernyataan seperti itu kan.
Juga pernah muncul ketika.
Yang bersangkutan datang ke.
DPR pada saat itu dan.
Dilakukan juga proses pemeriksaan internal.
Jadi itu dua hal yang berbeda.
Nah, terkait dengan proses di
Persidangan sah-sah saja.
Kalau kuasa hukum atau
Terdakwa membantah dan.
Bahkan juga mengatakan ada bukti-bukti.
Yang tidak sah. Tetapi KPK.
Sudah menghadirkannya di proses.
Kewenangan berdasarkan Undang-Undang.
Nomor 30 Tahun 2020.
Karena penanganan kasus.
Korupsi itu tidak hanya.
Bisa dilakukan sepenuhnya.
Di satu negara saja kita.
Sadar korupsi itu sifatnya transnasional.
Korupsi-korupsi yang terjadi.
Dan buktinya tersebar di beberapa
Misalnya, seperti yang kita uraikan.
Keuangan yang melibatkan.
Sejumlah negara mulai.
Dari perbuatan yang terjadi di
Mauritius, Singapura, Indonesia.
Dan bahkan kita juga.
Kerjasama dengan FBI.
Di Amerika karena memang ada.
Yang ada di Indonesia dengan yang di sana.
karena itulah kerjasama internetnya itu berbeda
Internasional dalam penanganan kasus.
Korupsi itu hal yang niscaya dan harus.
Dilakukan. Dasar hukumnya sangat kuat.
KPK bisa bekerja sama dan ada.
Konvensi PBB melawan korupsi juga.
Yang menjadi cantolan kuat itu.
Jadi agak janggal kalau kemudian.
Bukti tersebut tidak diterima.
Setidaknya menurut kuasa hukum.
Tapi nanti kita lihat saja hakim.
Saya kira dalam proses peradilan ini.
Kan kita melihat kebenaran materialnya.
Kami sudah tuangkan.
Dan bahkan sudah memperdengarkan.
Beberapa rekaman seingat saya.
Jaksa penuntut umum, dan itu membuktikan.
Dengan sangat jelas bagaimana.
Peran dari terdakwa.
Dan peran pihak-pihak lain juga.
Kita juga hadirkan saksi-saksi.
Terkait dengan aliran dana dari
Money changer, dan juga skema.
Keuangannya juga sudah kita buka seluas-luasnya.
Baik, tapi Bang Febri terkait dengan.
Yang disampaikan oleh Aris Budiman.
Itu apakah memang
Kemudian dibantah oleh KPK.
Atau dibenarkan sebenarnya?
Tidak pernah diperiksa dan.
Tidak pernah menggeledah Biomorph.
Saya kira kalau untuk pemeriksaan.
Johannes Marliem itu sudah sering.
Disampaikan sebelumnya ya, kita sudah
Mendatangi yang bersangkutan.
Waktu itu seingat saya di Singapura.
Dan di Amerika. Namun
Karena itu berada di luar.
Yurisdiksi KPK atau
Berada di luar Indonesia.
Dan kita tahu Yones Marlim itu sudah.
Tidak berada di Indonesia sejak beberapa.
Tahun sebelumnya. Bahkan.
Terakhir itu posisinya juga.
Katakanlah warga negara di Amerika.
Juga ya dengan standarisasi yang ada.
Di sana, tentu saja KPK.
Tidak bisa memperlakukan.
Upaya-upaya paksa seperti yang
Terjadi di Indonesia.
Namun kami berhasil mendapatkan.
Johannes Marliem tidak mau diambil.
Keterangannya di BAP pada saat itu.
Nah, dengan bekal informasi.
Itulah kita melakukan penelusuran lebih lanjut.
Dan kita semua.
Berharap agar keterangan-keterangan.
Yang bias kemudian tidak.
Tidak menghambat penanganan kasus.
Penyidik ataupun tim penuntut umum sudah.
Bekerja keras untuk membuktikan.
Kasus ini sampai kita bawa.
Ke persidangan. Baik, tanggapan dari
Bang Tama, seperti apa Anda menilai soal
Persoalan tentang nama Marlim ini ya, walaupun tadi.
Bang Febri mengatakan itu adalah.
Dua peristiwa yang berbeda, yang satu juga.
Sudah terjadi pekan lalu sebenarnya, tapi ini.
Kan kemudian menyoroti tentang posisi Yohannes Marlim.
Dalam kasus korupsi KTP elektronik yang.
Mungkin saja dipakai begitu.
Oleh pengacara Setia Novanto.
Terkait pernyataan Aris Budiman.
Juga. Ya, kalau dalam pandangan.
Yohanes Marlim ini merupakan apa ya?
Pusatnya kalau kemudian itu bicara.
Soal uang-uang yang mengalir dalam proses.
Penganggaran. Jadi kalau kita lihat.
Misalnya dalam pledoi pun.
Sebetulnya itu semua tidak dibantah.
Posisi Marlim yang kemudian sangat strategis.
Memberikan kesaksian, apalagi dia bicara.
Soal transaksional tadi.
Misalnya soal sederhana.
Jam Richard Mille kan diterima.
Dan iktp itu tersangka 2014.

Setelah tersangka, setelah ada persoalan.
Kemudian yang dianggap punya potensi di masalah.
Akan dikembalikan. Itu menurut saya menjadi satu hal.
Artinya bukan nggak relevan sebenarnya. Ya, menurut saya.
Itu nggak relevan, tapi yang pasti posisi Marlim.
Menurut saya sangat strategis. Itu yang.
Pertama. Yang kedua, kita juga.
Dilihat bahwa dalam persidangan.
Pak Novanto pun juga tidak membantah soal.
Peran-peran strategis Irvanto sebagai
Yang memang dari awal menjadi broker.
Dan kemudian juga Made Agung.
Madaoka Masagung.
Yang kemudian juga dianggap dia mengepul sejumlah.
Uang. Jadi menurut saya ini juga tidak dibantah.
Dalam pledoi tadi. Nah, kalau
Kita bicara soal rekening, ini kan pasti akan.
Jadi ini rekamannya ini melawan hukum.
Enggak atau tidak melawan hukum.
Kalau dalam pandangan saya sebetulnya ini kan.
Rekaman-rekaman yang didapatkan bukan.
Hanya dari proses pemeriksaan yang tadi.
Sudah disampaikan. Kita juga sudah mendengar bahwa.
Marlim sudah diperiksa di Singapura.
sudah diperiksa juga di tempat lain sehingga saya sudah dua kali diperiksa
Nah, itu yang pertama. Yang kedua, kalau
Bicara soal rekaman, ini kan juga rekaman-rekaman.
Yang didapatkan oleh Marlim sendiri.
Novanto secara material perbuatan.
Nggak bantah dia ketemu Marlim. Tapi.
Dia bantah, itu dia dijebak.
Ini kan yang kemudian menjadi persoalan.
Tetapi secara prinsip.
Rekaman-rekaman Marlim yang kita
Dengar di persidangan itu menunjukkan.
Bahwa ada peristiwa peristiwa.
Penting yang memang ada terjadi.
Dan itu sifatnya transaksional.
Dan itu bicara soal proyek.
Nah, jadi menurut saya.
Tentu saja hakim akan mempertimbangkan banyak hal.
Meskipun akan ada jadi perdebatan soal.
Atau unlawful, tapi secara
Informasi secara petunjuk tentu saja.
Saya yakin hakim akan membuktikan.
Dalam konteks material tadi.
Sudah disampaikan dalam proses persidangan itu akan.
Dipertimbangkan oleh hakim. Oke, baik.
Nanti kita lanjutkan setelah jeda berikut ini ya. Tetaplah bersama kami di Prime News.
Ada yang menarik dalam pledoi.
Tadi sudah kita putarkan memang.
Tetapi ingin kita simak lagi seperti apa.
Pembacaan puisi yang mewarnai.
Di kolong meja.
Di kolong.
Ada debu yang belum tersapu.
Sering pura-pura tak tahu.
Di kolong meja ada.
Biangnya debu yang memang.
Sengaja tak disapu.
Di kolong meja ada.
Pecundang yang bersembunyi.
Sembari cuci tangan.
Cuci warisan kesalahan.
Apakah mereka akan senantiasa
Di sana dengan mental.
Keringat ketakutan dan.
Melihat teman sebagai korban.
Jakarta, 5 April 2018.
Baik, kalau menyimak.
Puisi yang disampaikan.
Meskipun ini puisi tapi kan disampaikan.
Dalam pleidoy ya Bang Febri ya.
Kalau menyiratkan tentang di kolong meja.
Ada biang debu. Tapi apakah
Sebenarnya Setia Novanto yang mengetahui.
Ada debu-debu yang lain misalnya sudah.
Secara gamblang menceritakan.
Atau nama-nama lain yang ikut terseret.
Kepada KPK, Bang Febri?
Ya, saya yang tahu.
Maksud dari puisi itu tentu yang bikin puisi ya.
Tidak fokus lah ya kepada puisi tersebut.
Disebut debu berarti kecil ya.
Apakah fokus pada hal hal yang kecil?
Atau tidak, nah kita tidak tahu.
Tapi yang pasti begini, kami sudah memproses.
Setia Novanto sebagai terdakwa itu.
Karena kami duga memang.
Perbuatan-perbuatannya cukup signifikan.
Dalam kasus ini. Baik.
Pada proses penganggaran ataupun pada
Proses pengadaan barang dan jasa.
Dalam proyek KTP elektronik.
Karena itulah kalau dianalogikan.
Dengan yang disebut tadi.
Saya kira ini bukan.
Bagian dari debu yang sedang.
Dibersihkan itu karena.
Ada hal besar yang sedang kita bersihkan.
Saat ini dalam proyek.
KTP elektronik yang diduga merugikan keuangan.
Tersebut. Tapi kita.
Tunggu sajalah putusan pengadilannya.
Karena di putusan pengadilan itu nanti.
Akan muncul dan diuraikan.
Hakim, bukan hanya terhadap.
Terdakwa Setia Novanto sendiri.
Selain unsur-unsur pasalnya.
Tetapi juga terkait.
Dengan hal hal lain.
Misalnya di fakta persidangan.
Apakah ada pihak lain yang bersama sama?
Yang dinyatakan terbukti.
Atau pihak lain yang diduga menikmati.
Aliran dana yang dinyatakan terbukti.
Maka kami akan pelajari.
Lebih lanjut putusan itu kita akan lihat.
Secara lebih spesifik.
Satu persatu karena penanganan.
Kami pandang tidak berhenti pada.
Orang orang yang sudah diproses saat ini.
Saja. Baik, itu yang paling.
Ditunggu juga oleh publik ya pernyataan bahwa.
Tidak hanya berhenti pada orang-orang.
Yang sudah diperiksa sejauh ini.
Terima kasih Bang Febri Diansyah sebagai penutup.
Mas Tama, bagaimana Anda melihat?
Ketika persidangan terhadap.
Setia Novanto yang sudah diawali.
Dengan lumayan ada drama yang cukup.
Panjang sebenarnya, mulai dari.
Pemeriksaan Setia Novanto dipanggil sebagai saksi.
Berulang kali menetapkan tersangka yang
Sampai dua kali, ada insiden tabrakan.
Kecelakaan gitu ya. Sampai hari ini.
Pleidoy, apa yang harus dilakukan?
KPK untuk mengungkap tuntas.
Kasus korupsi KTP elektronik setelah Setia Novanto.
Tentu saja. Yang pertama kita harus lihat.
Bahwa dalam tuntutan.
KPK itu menyebutkan banyak orang.
Dalam tuntutan ya? Dalam tuntutan ada banyak orang.
Disebutkan secara bersama-sama.
Kemudian juga pihak yang diuntungkan. Dan.
Kemudian kalau hakim yakin hal tersebut.
Benar-benar terjadi, maka tentu saja akan.
Dikutip dalam sebuah pertimbangan yang.
Merupakan itu mahkotanya putusan.
Kalau kemudian disebut dalam pertimbangan, kemudian.
Diputuskan oleh hakim, menurut saya KPK juga punya tanggung jawab.
Untuk menelusuri, kalau tidak.
KPK akan punya potensi.
Digugat sama seperti.
Pra peradilan dalam perkara Senturi.
Itu artinya kan orang-orang yang secara bersama-sama.
Menurut saya harus menjadi concern buat KPK.
Di tuntutan ada, kalau nggak di.
Apa namanya di follow up.
Tuntutan dalam vonis juga ada.
Nah, menurut saya KPK punya tanggung jawab.
Jadi ketika KPK mendalilkan.
Seseorang dalam dakwaan, menurut saya.
KPK juga punya tanggung jawab untuk membuktikan.
Nah, ini yang kemudian kita tunggu semua.
Didakwakan, semuanya dituntut, bahkan kalau.
Kemudian hal tersebut menjadi vonis.
Nah, yang kedua kita juga harus melihat.
Ada informasi menarik tadi yang disampaikan oleh.
Pak. Sebentar Mas Tama, kalau
Misalnya nama yang dituntutkan itu.
Masuk dalam vonis.
Dibacakan juga dalam vonis Anda, maka nama-nama lain.
Selain Setia Novanto ya, itu harus.
Di follow up kan oleh Punya tanggung jawab. KPK punya tanggung jawab.
Tapi kalau nama itu tidak muncul di vonis.
Tapi ada di tuntutan KPK bagaimana?
Dia sama seperti namanya Pak Novanto.
Dalam perkara Irman dan Sugiarto.
Dalam perkara Irman dan Sugiharto, nama Pak Novanto.
Nggak muncul dalam putusan. Dalam vonis.
Tapi tetap diproses oleh sekarang.
Itu mungkin mungkin saja karena tergantung bukti tadi.
Nah, yang kedua menurut saya juga penting.
Ini ada penyidik yang.
Kemudian dia cerita soal proses.
Yang menurut saya ini juga sangat.
Bahaya dan punya.
Implikasi secara pidana.
Ketika dia menyampaikan informasi penyidikan.
Atau penyelidikan yang dalam.
Proses hukum tentu saja ada pidana.
Jadi menurut saya.
KPK juga harus sudah mulai hati-hati.
Terkait bagaimana informasi tersebut.
Dikelola oleh internal KPK sendiri.
Oke, baik, kita lihat nanti perkembangannya.
Seperti apa ya kasus yang akan.
Persidangan terkait dengan nama Setia Novanto.
Dan sejauh apa kasus korupsi KTP elektronik ini.
Benar-benar akan terungkap, terutama nama-nama.
Lain yang telah disebutkan tadi.
Oleh Setia Novanto. Terima kasih.
Mas Tama Langgun telah bergabung bersama kami malam ini.
Selamat malam. Dan Prime News masih akan segera kembali.
setelah jeda berikut ini